Tabrak motor, disuruh motor, lagi dagang bajigur.
Itu gimana ceritanya, Bah?
Ya ceritanya ya saya lagi jalan, jalannya bukan mudun gitu.
Di belakang nggak tahu ada motor.
Udah nyuruduk, sampai gerobak ke bawah dibalik.
Makanannya ambruk semua.
Tahun ini Abah Sadikin menginjak usia 70 tahun.
Namun di usia senjanya, Abah memilih meninggalkan keluarganya di kampung.
Untuk mengais rejeki di Jakarta sebagai pedagang kue rangi.
Kegiatan Abah setiap
Pagi dimulai di kontrakan kecil yang berada di Kelurahan Cipinang Muara,
Jatinegara, Jakarta Timur.
Sebelum berjualan, Abah menyiapkan adonan untuk kue rangi yang akan ia jajakan.
Beberapa butir kelapa tua ia parut dan dicampur dengan 3 kg tepung sagu.
Untuk pemanisnya, Abah melarutkan 1 kg gula merah.
Yang dicampur dengan beberapa sendok tepung tapioka.
Abah mengeluarkan uang rata-rata Rp100.000.
Untuk modalnya berjualan.
Selama 2 hari ke depan.
Setelah selesai, Abah biasanya memasak satu porsi kue rangi.
Yang ia santap sebagai sarapan.
Selain lebih hemat, Abah mencicipi rasa kue rangi buatannya terlebih dahulu.
Sebelum dijajakan kepada pelanggan.
Setelah semua selesai, Abah bergegas mendorong gerobak.
Memulai hari menjemput rejeki.
Abah sehari hari berkeliling ke sejumlah kompleks perumahan.
Di Kecamatan Jatinegara, Jakarta Timur.
Abah menjual seporsi kue rangi dengan harga Rp5.000.
Walaupun beberapa pedagang lain telah mematok harga rata-rata Rp7.000 sampai Rp10.000.
Abah tetap bertahan di harga lama.
Abah berharap harga yang lebih terjangkau akan menarik lebih banyak pembeli.
Walau untung yang diperolehnya lebih sedikit.
Emang dia sih dari dulu kelihatannya emang semangat terus dia.
Dia kerjanya emang jarang pulang juga jarang dia.
Kadang-kadang 3 bulan baru pulang dia.
Iya, emang motivasi buat kita kita yang masih muda gitu ya.
Adalah tahun pertama Abah menginjakan kaki di Jakarta.
Ketika itu Abah berjualan bajigur lengkap dengan kudapan pendampingnya.
Namun 5 tahun yang lalu Abah memutuskan untuk berhenti.
Berhenti menjual bajigur dan beralih menjadi penjual kue rangi.
Selain modalnya tak terlalu besar, Abah terpaksa beralih setelah tertabrak motor.
Kecelakaan itu membuatnya trauma hingga saat ini.
Udah ditabrak motor, disuruh motor, lagi dagang bajigur.
Ceritanya, Mbah? Ya ceritanya.
Saya lagi jalan, jalannya kan mudun gitu.
Di belakang nggak tahu ada motor, udah nyeruduk.
Soalnya gerobak ke bawah dibalik. Makanan.
Namun malang tak dapat ditolak, untung tak dapat diraih.
Sekitar 2 tahun yang lalu, gerobak kue rangi Abah terguling ketika melintasi jalan berlubang.
Adonan kue ranginya pun berhamburan ke jalan.
Ada lubang, airnya penuh.
Jadi yang sebelah rodanya ke bawah, yang satunya di atas.
Jadi dibalik bisa nggak ketahan, ditahan nggak bisa ditahan.
Udah bisa baru dibangunin.
Udah makan. Isi gerobaknya? Ya gerobaknya.
Ditolongin pada dibantuin ngangkat gitu.
Kan berat gaji guru mah.
Baru udah balik lagi aja, pulang lagi gitu.
Kisah perjuangan Abah tak berhenti sampai di situ.
Tepat setahun yang lalu, Abah pernah ditipu oleh seorang warga yang berpura-pura membeli dagangan miliknya.
Minta kue rangi pesen.
Pesen kata kue rangi 8 biji, Bah, cenah.
Baru bikin 3 biji malah minjem uang.
Pinjam uang dulu, Pak.
Mau nembus motor di bengkel.
Katanya begitu. Berapa? 50.000 aja.
Dikasih, wah dikasih.
Udah ada sejam lah ditunggu nggak datang-datang.
Sampai disusul ke pasar, nggak ada orangnya.
Atau ke mana kabur kali.
Menjelang siang, matahari perlahan tertutup oleh awan hitam.
Tak lama kemudian, hujan lebat pun turun membasahi jalan.
Abah bergegas menepi, mencari tempat untuk berteduh.
Gerobak usang milik Abah memang mudah kemasukan air.
Kalau sudah begitu, adonan sagu miliknya menjadi lengket dan tak dapat diolah menjadi kue rangi.
Puluhan tahun hidup sebatang kara di ibu kota.
Abah rela menahan rindu terhadap ketiga anaknya.
Pekerjaan yang tersedia di kampungnya memerlukan kekuatan fisik.
Sementara tenaga Abah tak lagi sekuat ketika ia masih muda.
Kamu mah dikit, nggak ada yang beli banyak aja.
Karena kalau Jakarta kan ke mana-mana muter gitu.
Kalau di kampung berapa orang?
Meski masih hujan rintik-rintik, Abah kembali berjualan.
Namun kali ini Abah melangkah dengan lebih berhati-hati.
Bukan sekali dua kali Abah terpleset karena licinnya jalanan.
Terus jadi sakit saya di sini urat.
Jadi wah, sebulan mah nggak bisa tidur aja, nangis terus.
Tukang urut berapa balik.
Terus pak dokter, pak dokter.
Setengah jam berkeliling, tiba-tiba hujan lebat kembali turun.
Abah bergegas menepi mencari tempat untuk berteduh.
Memang akhir-akhir ini pemasukan Abah tengah turun drastis akibat hujan.
Jika sebelumnya Abah mampu mengantongi untung bersih sedikitnya Rp50.000 sehari.
Beberapa pekan terakhir, Abah hanya mengantongi rata-rata Rp20.000.
Abah biasanya pulang ke kampung halamannya, Desa Babakan Mulya, Kecamatan Kuningan, Jawa Barat, setiap 3 bulan sekali.
Namun sudah setengah tahun terakhir Abah tak pulang.
Lantaran kondisi keuangannya tengah menurun drastis.
Tak lama kemudian azan sholat asar berkumandang.
Abah bergegas menuju masjid terdekat untuk menunaikan sholat.
Meski pekerjaannya berat untuk orang seusianya.
Abah tak pernah berpikir untuk meminta dinafkahi oleh anak ataupun kerabatnya di kampung halaman.
Baginya, selama masih mampu, ia akan berusaha untuk mengais rejeki sendiri.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.